Calon Wakil Gubernur DKI Jakarta petahana Djarot Saiful Hidayat.
Belusukan ke RW 02 Kedoya Utara, Jakarta Barat.
Pada hari kelima kampanye, calon wakil gubernur nomor urut 2 tersebut.
Melihat kondisi permukiman padat penduduk di bantaran Kali Mookervart, Jakarta Barat,
Selain meninjau program pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Seperti Kartu Jakarta Pintar dan program Keluarga Berencana.
Jarod berdiskusi tentang kondisi permukiman warga.
Ia menyebut kondisi tempat tinggal warga terlalu kotor.
Warga juga mengeluhkan soal rumahnya yang kerap terendam luapan kali saat musim hujan.
Di depan warga, Jarod menawarkan solusi normalisasi sungai dengan pemasangan turap.
Selain itu, ia menyatakan jika para warga menyetujui program tersebut,
Mereka tidak perlu direlokasi.
Yang terakhir mereka ada kekhawatiran untuk digusur.
Saya tanya sekarang ya.
Kalau itu memang lahan milik.
Iya, girik, apa pun ya.
Alasannya begitu ya.
Ini baru kita akan revitalisasi.
Kayak kita bikin kampung deret ya, tapi dengan.